Pertemuan antara Presiden Joko Widodo dengan Prabowo Subianto di Senayan hari ini tidak hanya menjadi sorotan awak media.
Respon, tanggapan, dan komentar pun meramaikan sosial media dan menjadi trending nomor 1 di Indonesia.
Netizen pun ramai mencuitkan komentarnya tentang pertemuan kedua tokoh nasional ini.
Hashtag 03 Persatuan Indonesia menjadi trending nomor 1 di lini masa Twitter.
Hashtag 03 Persatuan Indonesia merupakan bentuk reaksi positif netizen dari pertemuan Presiden Jokowi dan Prabowo.
Yang dapat mempersatukan pendukung keduanya.
Hashtag 03 sempat menempati posisi kelima trending dunia di lini masa Twitter.